Yang kalau kita baik, ntar orang juga baik sama kita.
Alhamdulillah, ini rezeki Bapak Saleh.
Kok bapak soleh, bukannya anak soleh?
Ulu ulu iya atuh, Neng.
Saya kan sudah bapak-bapak, bukan anak-anak.
Ya udah deh, saya permisi dulu ya.
Dari mana nih?
Apaan nyebut-nyebut Tika?
Ngomong yang jelas.
Tuh kue dikasih sama Tika.
Ngapain abang terima?
Berdua kenapa sih heran deh, Mak?
Tika udah berangkat kerja?
Eh, Mas Purno, pas banget sih.
Tinggal satu kue untuk Mas Purno.
Kenapa sih? Kok bengong?
Gak suka ya?
Ini kue, ntar emak bagiin sama tetangga.
Lo berdua sekarang pergi sono.
Beli asinan Aji Sansan. Nih.
Gak mau ah, biar Bang Ojak aja sendiri.
Ya lu temenin abang.
Mak kagak mau tadi salah beli lagi.
Gue dikasih kue sama Tika.
Itu mbaknya dorong sendirian.
Giliran cewek aja ditolongin.
Bukan cewek ini tetangga si Lita.
Bensinnya abis, Pok.
Saya kira masih ada.
Udah standarin aja dulu.
Di sini aja, biar saya beli bensinnya.
Gak usah, Bang, ngerepotin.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
Di depan situ juga udah ada yang jual bensin kok.

udah sehat itu
Cari siapa ya?
Saya cari emak.
Oh, ini emak.
Saya Tika, kakak sepupunya Laras.
Oh, ini yang namanya Neng Tika.
Gak apa-apa. Ada apaan ya?
Gini, kata Laras, emak jual kue kering.
Iya, mau beli?
Enggak sih, cuma ya mau belajar aja.
Mau lihat-lihat, mau belajar jualan kue.
Bisnis-bisnis gitu tambahan untuk Lebaran.
Oh, seperti itu.
Iya dong, nilai rapot aku kan 10, jadi dikasih layangan.
Nilai rapot aku juga 10, tapi aku nggak dikasih layangan.
Mau main bareng?
Tapi aku pulang dulu ya.
Naruh ini. Aku tunggu di lapangan ya.
Lapangan dekat masjid.
Jadi di restoran itu belum ada yang jual kue kering.
Makanya saya pengen coba jualin kue kering emak.
Tapi harganya berapa, Mak?
Kalau buat Neng Tika mah, makasih murah.
Kalau kue sagu sama kue putri salju 50.000 dah ya.
Nah, kalau nastar sama kue keju 60 ribu.
Mahal ya, Mak?
Kagak, Neng. Segitu mah udah murah.
Nanti Neng bisa jual lagi, terserah harganya berapa.
neng bisa jual berapa
neng bisa jual berapa
neng bisa jual berapa
neng bisa jual berapa
Bang Ojak baik ya, Pok.
Baik tau, Pok.
Bang Ojak baik.
Motornya ganti, Bang.
Agak, ini motor tetangga.
Ada. Gue cuma bantuin isi bensin doang.
Baik bener, pasti tetangganya cantik ya?
Din, lu kagak ke parkiran?
Dari Tika.
dari tika setrika itu
Kan udah sama emput.
Ngapain lu deketin orang lain, Udin?
Din! Odin!
Kenapa nggak di lapangan?
Di lapangan banyak orang yang jualan.

Ntar kalau main di sini kena orang.
Terus main di mana dong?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
Mainnya jangan di jalanan atuh.
Kelamaan muter baliknya soalnya jauh di sono.
Makasih Bang Ojak. Berapa?
Banyak amat, Li.
Gak apa-apa Bang Ojak, kembaliannya ambil aja.
Kalau kita baik, ntar orang juga.
Di sini aja. Kayaknya sepi. Yakin? Iya. Yaudah. Lepas ya. Wah. Ih, main layangan tuh jangan di jalanan toh.
Udah, udah. Lepas, lepas, lepas, lepas.
Ya udah, ntar abang beliin es campur.
Apa es kelapa?
Ya udah deh, nggak usah beli apa-apa kali ya.
Masa udah capek-capek nganterin gak dibeliin apa-apa?
Ya makanya mau es campur apa es kelapa?
Apa es kepala aja? Masa es kepala?
Ya udah deh, es kelapa aja ya.
Emang kenapa kalau lagi nggak puasa?
Enggak. Abang bisa minum dari tadi.